Luruskan dan rapatkan barisannya.
Dan melarang Jennifer.
Sama Bu Yola.
Berarti Jennifer hebat juga itu, Kum.
Saya juga nggak mau tuh si Debbie.
Diajarin sama Bu Guru Yola.
Hebat ya Jennifer ya.
Kita semua udah ketipu.
Saya pikir teh pikirannya Jennifer.
Kayak bapaknya melehoi.
Ternyata pintar dia, Kum.
Di Ciraos ini yang nggak pinter.
Juga cuma kamu sebetulnya.
Setiap kali kamu deketin Entin.
Pasti ketahuan sama Mas Suha.
Tapi gak ada orangnya.
Jangan-jangan jurik, Kum.
Jurik yang menyerupai suaranya pedut.
geran geran aceh yang mantin
Siapa yang jadi penasehat?
Siapa yang berani menasihati saya?
Cuma Suha yang berani nasihati saya.
Saya angkat jadi pengurus.

Maeros beneran ngizinin Sobri tinggal di Cidahu.
Kalau nanti Sobri nikah sama dede cantik.
Gara-gara perempuan.
Kamu rela bekerja.
Gara gara perempuan kamu rela membantah orang tua.
Kamu teh seperti orang kebanyakan zaman sekarang, Sobri.
Oh, ganti pakaian. Bentar lagi maghrib.
Assalamualaikum, Kang Ujang.
Nggak ada ya.
Asi juga pintar ngajar ngajinya.
Yang Akang lihat anak-anak perempuan semakin pintar.
Asih teh hanya menirukan cara Akang mengajar.
Kemarin Bapak ngobrol apa aja sama Akang?
Ngajakin Akang untuk bekerja sama memajukan pertanian di Kampung Cidahu.
Alhamdulillah ya Allah, akhirnya Bapak berubah.
bapak berubah kang
Kenapa Ucuy? Sakit tenggorokan?
Nggak apa-apa, Kang Bos, seret dikit.
Prabut, bapak-bapak, prabut.
Kang Koswara. Assalamualaikum, Kang Kos. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Mang Ocat? Mau buka warung, Kang Kos? Ya, Mang, insya Allah mau buka warung nasi.
Pasti butuh perabot banyak. Beli sama saya atuh. Saya kalau belinya banyak, saya kasih murah.
Iya tuh, Kang. Kita kan butuh panci banyak buat masak. Piring, sendok, gelas, sama tempat nasi juga ya.
Neng, kan perabot yang di rumah teh masih layak pakai. Enggak cukup atuh, Kang.
Dah, Kang mah ada-ada aja.
Kan Neng udah ngomong sama Akang, kalau ini teh nggak gampang. Kalau emang pengen buka warung nasi.
Teh harus niat. Masa mau beli perabot aja pelit? Ya udah, sok milih.
Mang, panci ukuran sedang ada nggak? Ada. Mana? Ada, Cu. Ya mana?
Kalau ada.
Ceu Ngkom harus pesen dulu. Besok saya antar barangnya.
Saya teh mau yang tutupnya kaca. Ada nggak?
Jangankan tutup kaca atuh ce, tutup bunga juga ada.
Yaudah saya pesen.
Yang tutup kaca.
Besok, Cek, ya, saya antar barangnya ke sini.
Makasihnya Mang Ocat.
Sekarang saya pergi dulu ya.
Dunia dipikirkan lebih banyak daripada akhirat.
Kalian teh berani mengeluarkan uang banyak supaya anak kalian diterima masuk sekolah.
Yang diadakan gratis supaya anak kalian diterima masuk surga.
Iya, Pak Ustadz.
Sawu sufufakum.